Dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan telepon dengan Al Qaidar, pengamat terorisme. Selamat sore, Pak Kaidar.
Ya, selamat sore.
Oke, Pak Kaidar, penyerangan yang terjadi di Mabes Polri sore hari ini tadi sudah dikonfirmasi oleh Pak Benny Mamoto.
Ketua Harian Pelaksana Kompolnas, pelakunya ataupun terduga terorisnya adalah wanita.
Kemudian ditemukan sepucuk senjata api bersama dengan beberapa butir peluru.
Tapi belum diketahui dari kelompok mana dan juga belum bisa dipastikan apakah ini aksi lone wolf.
Ya, ini merupakan serangan balasan, serangan balas dendam dari mereka yang dari kelompok JAD yang ada di Jabodetabek.
Terutama mungkin itu adalah kelompok JAD Tangerang atau Bekasi.
Jadi kelompok JAD ini memang sangat kesal dan marah.
Dengan peristiwa yang terjadi di Makassar.
Jadi mereka kemudian mengadakan serangan balas karena sangat dendam.
Dan jihad dengan dendam itu tidak boleh sebenarnya.
Oke, ini merupakan serangan jihad dengan dendam.
Dan ada kaitannya karena mereka merasa sangat kesal sekali dengan apa yang terjadi di aksi bom bunuh diri di Makassar kemarin.
Tapi apakah kemudian ini merupakan aksi yang
Di luar komando dari pemimpin kelompoknya begitu.
Ini aksi sendiri saja.
Tidak ada garis komando begitu.
Tidak, ini harus ada garis komandonya.
Tidak ada nilai jihadnya kalau tidak ada perintah dari pimpinan.
Jadi nilai perintah dari pimpinan atau amar dari pimpinan itu memberikan sebuah tindakan itu bernilai jihad atau tidak.
Jadi ini memang sudah.
Sudah diperintahkan atau diplotkan atau diberi amar dari pimpinan di atasnya.
Jadi ini memang ada jaringannya dan bukan lone wolf.
Oke, ini bukan lone wolf begitu ya.
Informasi yang beredar yang kami dapatkan sebetulnya bukan hanya satu terduga teroris yang memasuki area dari Mabes Polri.
Masih ada pelaku lainnya, tapi kami belum bisa mengkonfirmasi apakah menurut Anda ini mungkin tidak sendiri dilakukan.
Apalagi seorang wanita menggunakan.
Ataupun membawa senjata api, Pak Kaidar?
Ya, biasanya kalau serangan yang dilakukan oleh prajurit wanita itu biasanya mereka kalau nggak dua, tiga.
Sama seperti kasus waktu penyerangan Makobrimob di Kelapa II dulu begitu.
Kemudian di beberapa tempat di Bekasi juga begitu.
Pak Kaidar, ini penyerangan bukan penyerangan pertama yang ditujukan kepada aparat kepolisian.
Sudah pernah ada penyerangan di Mabes Polri.
Kemudian di Polrestabes dan juga beberapa Polres.
Banyak sekali penyerangan yang terjadi, tapi ini merupakan jantung pertahanan dari aparat kepolisian begitu.
Kantor utama dari Polri adalah di Trunojoyo begitu.
Dan diserang begitu saja menggunakan senjata api yang dibawa oleh terduga.
Apakah kemudian Polri ini kecolongan karena kemarin sudah terlena karena berhasil melakukan penggerbekan dan juga penangkapan kepada sejumlah teroris?
Atau memang sulit sekali untuk mendeteksi sel-sel tidur ini?
Iya, sebenarnya mereka sudah mengantisipasi karena ada beberapa kabel teks yang memang sudah mereka ketahui bahwa akan ada serangan kepada Mabes Polri.
Jadi ini sudah diantisipasi juga karena memang beberapa kali serangan memang sudah dilakukan ke situ ya.
Bahkan dulu ada bom bunuh diri di masjid di Mabes Polri itu juga.
Rentetan peristiwanya padahal ini dilakukan di tengah pandemi, artinya memang apakah betul-betul dipicu karena penangkapan terduga teroris yang cukup banyak pada bulan Januari kemarin?
Atau memang ada sentimen terhadap kelompok-kelompok agama tertentu atau seperti apa sih Pak Kaidar?
Ya, umumnya para pengikut JAD itu adalah orang pengidap Kristofobia.
Dan mereka juga kalau.
Ditangkap, mereka akan sangat marah dan akan menyerang kepada aparat keamanan yang menangkap mereka.
Jadi ini adalah serangan balasan yang memang sudah diprediksikan sebelumnya akan terjadi.
Jadi saya kira memang ini adalah bentuk respon yang rasional, yang biasa, yang memang harus dipersiapkan oleh Mabes Polri.
Walaupun dalam situasi pandemi.
Bagi mereka pandemi itu adalah.
Agak lucu memang bagi kelompok teroris JAD yang takfiri Wahabi ini.
Mereka memandang virus corona itu sebagai tentaranya Allah.
Atau tentara Tuhan yang turun ke bumi untuk menyerang musuh-musuh Tuhan.
Jadi mereka akan berusaha bersama-sama dengan tentara Tuhan bernama Corona tersebut.
Untuk menyerang habis-habisan kepada.
Target-target yang mereka sudah tetapkan begitu.
Oke, terima kasih Pak Al Qaidar, pengamat terorisme atas analisanya.
Kita tunggu nanti keterangan resmi dari Mabes Polri seperti apa.
Jaringan mana kemudian yang berhasil diidentifikasi?
Terima kasih sekali Pak Al Qaidar atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News petang hari ini.